Gimana kondisi suami saya?
Baru saja Pak Aldebaran sadarkan diri, Bu.
Ya Allah, aku senang banget.
Terima kasih banyak ya, Ma.
Angga, suster udah jagain suami saya dan sudah mendoakan suami saya.
Allah Maha Baik mendengar doa kita.
Tapi untuk saat ini kondisi Pak Aldebaran.
Kenapa lu masih di sini, Al?
Kenapa lu gak balik, Al?
Kenyataannya ada di depan mata lu.
Lo harus hadepin.
Mau apa, Al?
Lu mau biarin mereka kembali bersama?
Lo mau lepasin mereka?
Kalau lu mau nyerah.
Aku mau ikut, aku mau lihat papa.
Rena, kamu di rumah aja sama Tante Michi ya.
Gak usah ikut ya.
Tapi aku mau ikut, mau lihat papa.
Semuanya bakal baik-baik aja.
Thank you, Kak.
Aku di rumah aja ya, Tante.
Rena ikut ya sama oma. Diantar.
Gak usah, Pak, nanti aja.
Papa tahu ini menguras pikiran kamu.
Tapi kamu gak boleh lupa.
Kuatnya kamu itu bukan hanya dari iman kamu.
Tapi dari asupan makanan yang kamu masukkan ke dalam badan kamu.
Kamu gak boleh sakit, nak.
Keluarga Pak Aldebaran Alfahri.
Suami saya kenapa?
Bu, Pak Aldebaran kesadarannya semakin menurun.
Boleh saya masuk?
Aku masuk dulu ya, Pak. Iya, sayang.
kuat ya sayang ya
Allah, kabulkanlah doa kami semua ya Allah.
bukanlah ya allah
bukanlah ya allah
bukanlah ya allah
Ya Allah.
Keadaan Pak Al sekarang kurang baik, Bu.
Tensinya sangat tinggi.
Dan saturasi oksigennya terus menurun.
Saya permisi ya, Bu.
Mau buktiin ke orang-orang.
Kondisi Al gimana sekarang ya? Kritis.
Suster, saya mau masuk ke dalam lihat anak saya bersama cucu saya.
Maaf Bu, anak kecil tidak boleh masuk ke ruang ICU.
Dia mau melihat papanya yang kritis.
Biarkan cucu saya ke dalam ya, Sus.
Saya tahu peraturan di sini ketat, tapi saya mohon.
Sebentar ya Pak, saya tanya dokter dulu.
Silahkan Pak, dokter sudah mengizinkan.
Kamu lihat papa dulu ya.
Aku tuh lupa kalau bahan-bahan masakan di dalam kulkas tuh udah habis semuanya.
Untung udah di sini ingatnya.
Coba kalau waktu sahur, aku sama Randy gak bakalan bisa makan.
mas mau ke mana

mau balik rumah saya permisi
jangan jangan ini punya ricky

Aku

kok aku perlu pergi gitu sih

abis total banget nih

you dolar boleh kemana

Aku sayang Papa. Ayo. Papa, jangan ninggalin aku ya.
Tenang. Papa, jangan tinggalin aku. Tolong jangan pergi, Mas. Aku gak sanggup, Mas. Aku gak sanggup kehilangan kamu.
Tolong jangan pergi ya.
Papa jangan tinggalin ya.
Papa jangan tinggalin aku.
Itu kan? Lu jangan ragu lagi, Al. Untuk saat ini, tempat lu adalah bersama mereka, Al.
Selesain semua urusan lo. Baru lo bersama gua. Andin.
Papa. Tangan Al gerak. Dokter. Mas. Mas. Papa. Papa. Mas, kamu denger.
Anak saya gerak, dokter. Alhamdulillah.
Berjuang. Aku tahu kamu kuat.
Sekali. You are one of the reason.
Papa kamu bisa selamat dan melalui masa kritisnya.
Kamu adalah seorang Alfahri.
Putri kandung Roy.
Cucu kandung Oma.
Kamu udah pulang.
Udah makan belum?
Tadi di kantor cuma makan tajil doang.
Mama siapin dulu ya.
Tadi Ricky kayaknya mau pindahan.
Tadi dia bawa barang-barang keluar dari apartemen sini.
Kalau Ricky pindah dari apartemen ini.
Makin susah saya nyelidikin dia.
Terus, terus nih.
Dia tuh ketinggalan barang ini.
Kayaknya punya dia.
Tadi mama udah kejar dia, dianya udah keburu pergi.
Nih coba lihat.
Punya dia bukan ya?
Sedekat apa sebenarnya hubungan Ricky dan Elsa?
Apa mereka masih punya hubungan sampai sekarang?
Kamu mau telepon siapa?

enggak memang semua sedang habis
gak punya dia bukan ya
Oke.
Enggak kok, Pak.
Ada apa ya, Pak?
Ada yang mau saya obrolin.
Ini tentang Ricky, Pak.
Kayaknya masih ada hubungan sama.
Apa kita bisa ketemu, Pak?
Bapak mau ketemuan di mana?
Di Cafe Alabama, Pak.
Setengah jam dari sekarang.
Baik, Pak Randy.
Terima kasih, Pak.
Kok kita belum dapat kabar juga sih?
Gimana nih keadaannya Pak Bos?
Ini jantung Kiki rasanya deg deg deg deh.
Mereka kan lagi di ruang ICU.
Mereka nggak bisa angkat telepon sembarangan.
Kasih tahu aku.
Al udah ngelewatin.
Kritis dalam hidup dia.
Gue juga gak tahu kenapa.
Gue jadi kebawa sedih aja.
Ya, udah semestinya.
Al itu kan udah kayak saudara kita sendiri.
Ya udah, makasih ya.
Alhamdulillah doa kita dikabulin.
Udah melewati masa kritisnya.
Kita harus kasih tahu Uya.
Oh iya bener, Mbak Mici bentar ya.
Kita mau kasih tau Uya.
Ya Pak Bos bagaimana kabarnya sih ya?
Udah dipakein gula masih berasa pahit.
Ada apa yang Kiki, Mirna?
Itu Pak Bos, Pak Bos.
Alhamdulillah, udah siuman.
Udah melewati masa kritis.
Akhirnya Mas Al kembali.
Pak Bos, Uya jadi lega.
Ini dia papa.
Doa kita diijabah sama Allah.
Al sudah melewati masa kritisnya.
Ya Allah, Mama benar-benar lega sekali, Pak, dengarnya.
Papa juga, Ma.
Papa gak kuat lihat Andin nangis terus.
Semoga kita semua selalu sehat ya, Maya.
maaf pak aldebaran
Selamat datang kembali, Pak Al.
Sus, gimana kondisi suami saya?
Baru saja Pak Aldebaran sadarkan diri, Bu.
Ya Allah, aku senang banget.
Terima kasih banyak ya.
Angga, suster udah jagain suami saya dan sudah mendoakan suami saya.
Allah Maha Baik mendengar doa kita.
Tapi untuk saat ini kondisi Pak Aldebaran sangat lemah.
Dan masih memakai ventilator.
Jadi kami minta untuk para keluarga bisa menunggu sampai besok pagi.
Baru boleh masuk menemui Pak Aldebaran ya, Bu.
Agar pasien juga bisa beristirahat lebih maksimal.
Saya akan menunggu besok ya.
Terima kasih banyak ya, Sus ya.
Kalau begitu saya permisi ya.
Ya Allah.
Alhamdulillah sekali ya Allah.
Iya ma, Allah baik ya.
Maha baik, Andin.
Dan mama juga mau terima kasih sama kamu.
Kamu sudah menjadi istri yang sangat baik untuk Aldebaran.
Kamu sudah stand beside him di masa-masa kritisnya.
Oh ya, mumpung Mas Al juga.
Biar aku yang jagain Mas Al.
Kasian soalnya Rena.
Ini kan udah malam.
Makasih ya, Angga ya.
Jaga kesehatan ya.
Din, titip ya.
Kamu jaga kesehatan ya.
Selesai juga rumah gue.
Memang rumah sendiri itu paling nyaman.
Ya? Kayaknya di dalam deh.
Saya pesen 4 box ya.
Ya boleh, Pak.
Ya, samain aja lah.
Baik, ditunggu ya, Pak.
Aku belum kabarin Nino sama Elsa.
Mending aku kasih tau mereka dulu deh.
Tarawehnya tadi udah selesai ya.
Gimana kabarnya Aldebaran?
Belum tahu, Pak.
Belum dapat kabar juga.
Kita tungguin aja.
Pasti nanti dikabarin kok.
Senang, Pak, dengarnya, Pak.
Iya, Papa juga lega dengarnya, No.
Terima kasih ya, Nok.
Kalian semua udah mendoakan Al.
Iya pak, sama sama.
Tolong sampaikan salam buat Elsa, buat Pak Chandra, Bu Chandra ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Papa Surya baru ngabarin kalau kondisi Al udah stabil sekarang.
oh ya dapat salam dari bapak surya buat semua
Salam kembali ya.
Ya, sampaikan salam Papa ya.
Sebenarnya kalau misalkan Al nggak selamat.
Posisi gue pasti lebih aman.
Rahasia masa lalu Reina terkubur selamanya.
Aku jadi ikut senang dengernya, sayang.
Mbak Andin pasti udah gak sedih lagi sekarang.
Syukur alhamdulillah lah semuanya baik baik aja.
Semoga nanti Nino ngeluarin surat tes DNA itu dari sakunya.
Gue gak akan bisa tenang nih kalau belum baca.
Sama-sama, Mbak. Kiki bikinin teh.
Kiki mau nanya sesuatu boleh nggak, Mbak?
Menurut Mbak Mici itu.
Pasangan yang sepadan itu kayak gimana sih?
Kalau menurut aku sih.
Pasangan yang baik itu ya pasangan yang saling melengkapi.
Kalau menurut aku juga nih.
Pokoknya jangan sampai timpang aja.
Karena kalau sampai timpang itu berarti nggak saling melengkapi.
Misalkan pasangan yang satunya ini terus-terusan melengkapi pasangannya.
Tapi yang pasangan satunya malah jadi nggak melengkapi pasangannya.
Kalau masalah pendidikan itu juga ngaruh nggak, Mbak?
Ya biasanya sih iya, Ki.
Misalkan nih si cowok ini kuliah sampai S2.
Ya bagusnya si perempuan ini juga kuliah.
Mau sampai S1 atau D3.
Jadi biar nggak terlalu timpang.
Ya, karena menurut aku nih ya, wawasan itu penting banget, Ki.
Jadi kalau misalkan kita ngobrol sama pasangan kita itu kan.
Kita juga pengen nyambung gitu.
Ya juga sih, Mbak.
Kamu ini kenapa sih?
Kiki cuma mau nanya aja gitu dari sisi sudut pandang Mbak Mici.
Soalnya Kiki kalau mau cari pasangan kan biar sepadannya tuh kayak gimana gitu.
Mbak Kiki tinggal ke dapur dulu ya, Mbak Mici ya.
Makasih ya, Teh.
Ya, sama-sama.
Mbak.
Kok kamu sendirian?
Oh, iya, aku suruh mereka pulang.
Kasian soal kalau nunggu di sini.
Ya, Papa padahal udah beli makanan 4 box.
Lagi. Ya udah lah, nggak apa-apa. Nanti kan makanannya bisa kasih ke suster atau ke cleaning service rumah.
Sakit kan? Iya benar juga sih. Kamu belum makan kan? Yuk, kamu makan dulu ya. Ini papa suapin ya.
Kok disuapin sih, Pak? Pak, aku udah gede loh, udah punya suami. Mau kamu udah punya suami, mau kamu udah
Punya anak. Di mata papa, kamu tetap putri kecilnya papa yang papa harus lindungi, papa jaga. Kamu belum.
Makan sekarang papa suapin. Tadi papa udah cuci tangan kok. Ini sendoknya. Oh iya. Mau aku bantuin? Oh, udah papa aja sini sini.
Kamu tenang aja.
Aku sendiri aja. Udah, bisa. Papa. Sini, sini, sini.
Ada orang juga. Nanti kalau ada orang, Papa pura-pura makan sendiri.
Kita makan bareng-bareng aja yuk. Nanti papa makannya nanti setelah kamu. Yang penting kamu.
Makan dulu.
Aku disuapin nih. Iya, udah nggak ada orang.
Ini bukannya enak, tapi kamu lapar. Kamu tuh capek, kamu tuh letih, cuman kamu nggak ngerasain aja.
Oh ya, Pak, Papa kalau misalkan Papa mau pulang, pulang aja ya. Nanti biar aku aja yang jagain.
Mas Al di sini. Terus kamu sendirian gitu di sini? Iya. Ya nggak apa-apa, Pak. Ya papa ya nggak bisa.
Masa Papa tega ninggalin kamu sendirian di sini? Udah tenang aja. Papa temenin kamu, ya.
Makasih ya. Iya, sayang.
Hubungin mama dulu ya.
Aduh, Papa telepon lagi. Apa jangan-jangan Papa udah sampai rumah dan heran karena aku nggak ada?
Halo, Pak. Papa udah di rumah ya? Belum, ini Papa mau ngasih tahu. Papa kayaknya.
Apa di rumah sakit dulu.

Papa mau nemenin Andin soalnya kasihan dia sendirian. Syukurlah Papa belum pulang. Boleh kan? Iya, nggak apa-apa dong, Pak. Ya udah, Papa temenin Andin aja dulu di sana ya. Salamin Mama untuk Andin. Iya, sayang. Tadi kamu nanya aku udah di rumah, emang kamu lagi di luar? Kamu di mana sekarang?
apa kamu dimana sekarang
Sampai jumpa.